Musim kemarau biasanya menjadi momok menakutkan bagi para petani.
Namun semenjak adanya sistem air pipanisasi,
Para petani di desa Bringinan Ponorogo, Jawa Timur.
Sejak 3 tahun terakhir tetap bisa menanam.
Seperti inilah pemandangan area persawahan petani di Desa Bringinan,
Kecamatan Jambon, Ponorogo, Jawa Timur.
Seluruh area persawahan dipenuhi dengan tanaman yang segar dan berwarna hijau.
Berbeda dengan area persawahan di wilayah lain.
Yang terlihat kering kerontang tanpa ada satupun tanaman yang hidup ataupun tumbuh.
Sejak 3 tahun terakhir, warga desa Beringinan memang sudah tidak lagi
Mengalami krisis air setiap musim kemarau tiba.
Kini mereka bisa mendapatkan air sesuai yang dibutuhkan.
Tanpa harus bersusah payah menggunakan mesin diesel atau mesin penyedot air.
Yakni hanya mengambil air dari pipa yang terpasang di tepi sawah.
Pipanisasi air ini memang dibuat dan disediakan oleh Kepala Desa Bringinan.
Untuk menunjang kebutuhan air bagi para warga desa Beringinan.
Yang mayoritas bekerja sebagai petani.
Sistem pipanisasi sendiri dinilai sangat efisien dan mudah.
Kepala desa membuat sumur dalam, kemudian air langsung disalurkan ke dalam pipa.
Yang ditanam dan disediakan di pinggir sawah dengan jarak 40 meter.
Tak hanya mengeluarkan air dengan debit besar, harga beli air pun sangat terjangkau.
Yakni hanya Rp10.000 per jamnya untuk satu pipa.
Sementara untuk satu petak sawah hanya memerlukan pengairan sekitar 5 jam.
Yang menggunakan satu pipa.
Berbeda dengan menggunakan diesel penyedot air yang per jamnya menghabiskan.
Biaya sekitar Rp17.000.
Dan membutuhkan waktu 12 sampai 15 jam untuk satu petak sawah.
Ya, kadang-kadang ya ada yang kosong, nggak ditanami.
Sebabnya tidak ada air.
Kalau kelebihan dari pipanisasi ini sendiri apa, Bu, bagi petani, Bu?
Kelebihannya yaitu untuk mengairi tanaman bisa baik, tidak kekurangan itu.
Lebih murah atau malah lebih mahal atau gimana?
Ya lebih murah ya, lebih cepat ya.
Kepala desa menyatakan pembangunan pipanisasi air ini menggunakan dana desa yang besaran.
Biayanya tidak lebih dari 23 juta rupiah.
Potensi Desa Bringinan adalah sektor pertanian, sehingga kita menggunakan dana desa untuk
Membuat sumur yang dipipanisasi untuk pengairan pertanian mereka.
Teknisnya seperti apa ini penyaluran air ke lahan?

Air ini di dalam pipa.
Pipa 4 dim ditanam di dalam tanah.
Terus setiap 40 meter itu dikasih seperti ini, dikasih untuk keran lah, semacam keran untuk.
Setelah itu si petani atau pengurusnya itu membawa selang lagi untuk sampai ke pengairannya.
Berkat sistem pipanisasi ini, kini petani bisa menanam minimal 4 kali dalam satu
Berbeda dengan sebelumnya, maksimal 3 kali dalam satu tahun.
Mboten sah.
Rencananya sistem pipanisasi air sawah ini akan terus dikembangkan ke seluruh area persawahan.
Di Desa Beringinan.
Sebab saat ini pihak desa baru bisa melayani pengairan untuk 4 hektar sawah karena